Ini benar mama yang masak sendiri?
Bener loh, Pa.
Mama yang masak sendiri tahu.
Enak banget tahu.
Mama ternyata jago masak juga ya.
Please deh, jangan menyepelekan.
Penyedap rasanya jangan lupa, Nyonya. Ya.
Oh, bumbu masak.
Cocok pakai telur, pakai telur.
Udah kali ya, banyak amat Bira.
Iya nya, segitu.
Iya, makasih Bila.
Bira tuh kapan sih balik lagi?
Ke sini masa mudiknya lama.
Banget, saya tuh jadi repot.
Aduh, buktinya aja nih sekarang kebagian repot.
Harus masak buat juragan tahu.
Pulang atuh.
Bibi teh agak lamaan ya di sini teh.
Bibi pulang, Nyonya, ke Jakarta ya.
Beneran ya lusa balik ya?
Ya udah, saya tunggu ya Bi Ira ya.
Si nyonya masak nasi goreng wae teu bisa.
Bacain lagi, bacain apa tadi?
Ini bawang merah nih, bawang merah.
Tangannya tangan.
Terus apa lagi?
Katanya cabai juga nih.
Mang Diman, cepetan.
Belum.
Itu katanya Bira terakhir.
Kok hitam semua, Mang Diman, ya Allah.
Ini mana enak Mang Diman hitam.
Ya bener bae, mati nya.
Nggak masuk surga tau. Oh, pakai meletus lagi nya. Aduh, gimana? Lap, lap, lap ininya. Aduh, gimana nih mandi?
Aja di warung. Bagus.
Tapi belinya nasi goreng ya. Jangan yang.
beli aja di warung
Sama anak geng motor cross.
Tau gue anak warrior.
jangan yang lain
Mereka membalas dendam. Untung aja.
Ada abahnya Raya. Coba kalau nggak ada.
Ini nasi goreng khusus buat suamiku tercinta.
Ini benar mama yang masak sendiri?
Mama yang masak sendiri tahu.
Enak banget tahu.
Mama ternyata jago masak juga ya.
Please deh, jangan menyepelekan wanita karir. Katanya nggak bisa masak.
Itu buktinya mama bisa masak.
Mama juga ibu rumah tangga yang baik buat si Boy.
Selain cuma cantik tau.
Papa masih mau nikah lagi?
Oh, udah lupa?
Hah, itu mah kecil.
Tapi lada hitam.
Hahaha, merem masaknya.
Besok pagi untuk sarapan.
Mau lontong padang buat breakfast.
Iya, udah lama pengen.
Tambah aja lagi.
Harus buru-buru nyuruh Diman.
Buat suami tercinta.
Akhirnya kalian baik-baik aja ya.
Kalian semua udah ada di sini.
Gue juga gak tahu, Boy.
Kayaknya mereka menyangka.
Kita udah gebukin teman mereka.
Lu juga kena sasaran, Yan?
Emangnya mereka geng apa?
Kayaknya gak ada yang tahu nama geng mereka deh.
Mereka pasti nyariin terus.
Semua anak geng warrior.
Ya mungkin aja di antara kita.
Pernah ribut kali sama mereka.
Karena nggak mungkin juga kan?
Mereka cuma ngejar geng warrior.
Mendingan kalian jujur sama gue.
Siapa yang udah ribut sama mereka?
Apalagi dia suka cari adrenalin gitu.
Dia cari masalah pakai nama warrior.
Kayaknya beneran Alex deh.
Soalnya belakangan ini dia aneh banget.
Kelakuannya kayak pengkhianat.
Pake nikung lu dari belakang.
Jadi menurut gua.
Alex itu emang sengaja ngelakuin ini.
Supaya anak warior ribut lagi.
Lu tau sendiri lah.
Lo gak usah main nuduh kayak gitu.
Lu kan gak ada buktinya.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Kita bisa ribut loh sama mereka.
Habis gimana gue gak kesel, boy.
Masa anak warrior main dituduh gitu aja?
Lagian lu semua tau lah.
Waktu itu aja dia pernah nyelamatin dirinya dia sendiri.
Dia ninggalin gue yang dikeroyokin.
Yaudah, bentar ya.
Tapi nggak diangkat sama dia.
Tuh kan, udah jelas lah nggak diangkat.
Dia kan punya salah.
Pasti dia ngerasa gak enak gitu.
Do, udah deh.
Lo gak usah ikutan nuduh Alex.
Ya. Yaudah mendingan sekarang kalian pulang aja.
Biar gue sama Ian yang jaga Haikal.